Aksi perampasan jenazah pasien diduga terpapar COVID ini terjadi di pemulasaran jenazah Rumah Sakit Siloam.
Kelurahan Fatululi, Kota Kupang, Rabu siang.
Keluarga yang berjumlah lebih banyak dari petugas merebut jasad LH yang masih terbungkus kantong mayat.
Lalu dinaikkan ke mobil pickup.
Mirisnya, mereka tidak memakai masker maupun baju pelindung diri.
Sementara petugas rumah sakit tidak berdaya mencegah aksi massa.
Setelah dilakukan pendekatan oleh Polres Kupang Kota,
Keluarga akhirnya mengembalikan jenazah warga Kelurahan Namosain
Kecamatan Alak, Kota Kupang ini untuk dimakamkan sesuai protokol COVID-19.
Menanggapi kejadian ini, jubir Gubernur NTT mengimbau warga untuk memahami.
Pentingnya protokoler pemakaman jenazah COVID-19.
Dan patuh protokol kesehatan.
Mengingat sudah ada 3 warga Kota Kupang yang terkonfirmasi terpapar COVID varian Delta.
Serta kapasitas rumah sakit yang sudah maksimal. Dan India.
Saya kira kalau bisa kita hindarilah perebutan.
Supaya tidak terjadi salah paham di kesehatan kita bersama.
Perampasan jenazah COVID-19 juga terjadi di Desa Panji.
Kidul, Situbondo, Rabu siang.
Jenazah yang sedianya hanya hendak disolatkan keluarga di halaman rumah.
Tanpa diturunkan dari ambulans, justru direbut paksa keluarga.
Dan dibawa ke dalam rumah.
Adik korban pun histeris dan meronta.
Tak terima almarhumah yang telah dipastikan COVID-19 itu oleh pihak rumah sakit.
Diletakkan dalam peti jenazah.
Histerisnya adik korban ini diduga menjadi pemicu.
Aksi massa yang kemudian mengeluarkan jenazah dari peti.
Peti lalu dilempar ke halaman serta dirusak beramai-ramai.
Kepala Desa Panji Kidul memastikan kejadian itu berlangsung spontan.
Sebab selama di rumah sakit, keluarga sudah terlibat dalam proses pemulasaran jenazah.
Warganya? Ya, warga cuma kepingin tahu gitu, cuma kepingin tahu. Tapi nah, hasil pemeriksaan rendam sudah tidak ada apa-apa.
Sekarang warga itu, pihak keluarga saya maksudnya mau di swab besok.
Jangan sampai ke mana-mana.
Imbas kejadian ini, Satgas COVID-19 Kecamatan Panji
Meminta seluruh keluarga yang kontak dengan jenazah melakukan isolasi mandiri.
Mereka juga dijadwalkan tes swab pada hari ini.
Di Situbondo sendiri, kejadian perebutan jenazah COVID.
Sudah yang ketiga kalinya terjadi.
Kasus di Trebungan Mlandingan.
Pekan lalu hingga kini juga belum ditindak Satgas Kabupaten.
Tim Liputan, CNN Indonesia.